Selanjutnya, teka-teki siapa yang menjadi menteri pada kepemimpinan Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin akan segera terjawab.
Presiden Joko Widodo akan memanggil para calon menteri mulai Senin 21 Oktober hari ini ya.
Benar sekali, dan beberapa nama telah hadir di Istana Kepresidenan pada Senin pagi.
Di antaranya mantan Ketua MK Mahfud MD, Bupati Minahasa Selatan Kristiani Eugenia Teti, dan founder Gojek Nadiem Makarim.
Tidak banyak hal yang disampaikan Mahfud MD saat tiba di Istana Kepresidenan Jakarta Senin pagi untuk memenuhi undangan Presiden.
Mahfud menggunakan kemeja putih saat datang. Mahfud mengaku datang usai menerima telepon langsung dari Presiden Jokowi tengah malam tadi.
Selain Mahfud, terlihat bos Gojek Nadiem Makarim juga bertandang ke Istana Presiden pagi ini.
Bupati Minahasa Selatan Kristiani Eugenia juga hadir.
Untuk memenuhi undangan Presiden.
Koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski berada di Istana Merdeka.
Halo Edo, bagaimana nih? Tadi sudah ada statement dari Pak Mahfud MD, lalu sebenarnya ada informasi tidak?
Kapan Jokowi akan mengumumkan kabinet yang baru?
Selamat siang Daniar dan juga Amel.
Kalau bicara
Kapan Jokowi akan mengumumkan kabinet baru.
Saya lebih senang menyebutnya hari ini.
Judulnya adalah Jokowi Mencari Menteri.
Jadi hari ini memang informasi yang beredar adalah beberapa nama-nama yang sempat santer beredar menjadi calon pembantu Jokowi untuk periode 2019 hingga 2024 ini akan dipanggil.
Tidak jelas jumlahnya berapa, namun nama-nama tadi yang sempat santer beredar seperti Prof. Mahfud MD, Bos Gojek Nadiem Makarim, dan juga Bupati Minahasa Selatan itu.
Juga dipanggil ke istana dan saat ini yang baru keluar itu adalah Mahfud MD.
Di mana tadi dalam keterangan persnya Mahfud menyampaikan bahwa ada pembicaraan terkait masalah hukum, terkait dengan masalah pemberantasan korupsi dan terkait dengan permasalahan-permasalahan yang didasari ketataan hukum seperti itu.
Tadi rekan pers juga sempat menanyakan kepada Mahfud MD ini terkait dengan jabatan.
Apakah tadi saat bertemu dengan empat mata, Mahfud dengan Presiden Jokowi sudah membicarakan
Mengenai jabatan yang akan ia isi.
Mahfud sendiri menyampaikan, Presiden tidak menyampaikan jabatan apa yang nantinya akan diisi oleh Mahfud MD.
Mahfud hanya menegaskan bahwa dirinya siap jika ditunjuk untuk menjadi pembantu presiden ini semacam menteri ataupun jabatan-jabatan lain yang ada di jajaran Kementerian Kabinet Jokowi dan juga Ma'ruf Amin.
Tadi Mahfud juga menegaskan mau ditaruh Menkumham, mau ditaruh sebagai Jaksa Agung, atau bahkan ditaruh sebagai Menteri Agama, dirinya juga siap.
Mahfud mendapat kontak dari Presiden Jokowi tengah malam tadi dan akhirnya datang ke istana pada pagi hari ini.
Begitu juga dengan dua tamu lainnya yang tadi datang, yaitu Bupati Minahasa dan juga bos Gojek Nadiem Makarim, juga sebelumnya mendapatkan kontak dari Presiden Joko Widodo untuk bertemu secara langsung di Istana Kepresidenan Jakarta.
Jadi pada hari ini sebenarnya yang dilakukan oleh Presiden semacam menginterview para calon-calon karyawannya untuk

Amel, sebelum nantinya akan diputuskan.
Masih ada hari Selasa jika kita runutkan dari agenda Wakil Presiden yang baru saja dilantik, yaitu Kiai Haji Ma'ruf Amin yang saat ini sudah terbang ke Jepang dan akan berada di Jepang kira-kira hingga hari Selasa.
Jadi kemungkinan pengumuman dan juga pelantikan menteri kabinet milik Jokowi dan juga Ma'ruf Amin ini menantikan kepulangan dari Kiai Haji Ma'ruf Amin dari Jepang ke
Jadi kemungkinan hari Rabu ini pengumuman dan juga pelantikan tim kementerian dan juga kepala-kepala lembaga secara menyeluruh baru mungkin bisa dilakukan oleh Presiden Joko Widodo dan juga Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Sementara masih ada waktu hari ini Senin dan juga hari Selasa, ada besar kemungkinan Jokowi ini akan memanggil nama-nama ataupun orang-orang yang sudah, ya katakan sudah ditunjuk ataupun sudah di.
Dirampungkan susunan kabinetnya sebagai calon menteri ataupun sebagai calon pembantu Jokowi dan juga Ma'ruf Amin hingga 5 tahun ke depan. Daniar dan Amel.
Baik, Edo, lalu apakah sudah ada informasi lebih begitu mengenai informasi yang telah beredar bahwa akan ada menteri-menteri dari era milenial yang akan ditunjuk oleh Presiden Joko Widodo?
Kalau menteri era milenial sendiri sebenarnya sejauh ini kita belum bisa.
Memastikan nama-nama tokoh milenial siapa saja yang akan ditunjuk Jokowi menjadi menteri.
Memang Presiden sempat memberikan sinyal bahwa akan ada menteri milenial.
Ataupun menteri muda ataupun tokoh muda yang akan ditunjuk sebagai menteri.
Nadiem Makarim bisa kita golongkan sebagai salah seorang tokoh muda.
Dia adalah seorang pengusaha muda yang sukses mengembangkan sebuah startup.
Dan menjadi salah satu startup kebanggaan di Indonesia.
Jadi sebenarnya kalau didetilkan siapa menteri milenial yang akan ditunjuk oleh Jokowi.
Sejauh ini kita sebenarnya belum bisa menyimpulkan.
Namun kedatangan Nadiem Makarim hari ini di Istana Kepresidenan Jakarta.
Bisa kita kategorikan sebagai salah satu tokoh muda yang sukses di Indonesia.
Yang akan ditunjuk oleh Presiden Jokowi untuk menjadi menteri.
Namun untuk kepastiannya kita akan menantikan statement dari Nadiem Makarim sendiri.
Usai diwawancarai langsung oleh Presiden Jokowi.
Sebelum diambil keputusan apakah dirinya memang akan menjadi menteri.
Ataupun pembantu dari Jokowi dan juga Maruf.
Baik, terima kasih Edo Ekariski.
Kami nantikan kabar selanjutnya ya.
Dan juga statement terbaru nih dari Nadiem Makarim dan juga Tetty Paruntu.
Yang saat ini nampaknya masih ngobrol-ngobrol, berbincang-bincang di dalam istana bersama Presiden.